Dari sebuah kecintaan terhadap nilai seni, berkembanglah sebuah inisiatif untuk memperkenalkan dan melestarikan karya seni dalam bentuk art show.
Tidak hanya sukses menjadi salah satu galeri favorit para penikmat seni rupa.
Ruci Archo telah berkembang menjadi lahan bisnis yang prospektif.
Ruci Art Space adalah galeri yang dirancang untuk meningkatkan kesadaran akan karya seni di tengah budaya Indonesia yang terus berkembang.
Kata ruci sendiri berasal dari bahasa Sanskerta yang berarti sumber cahaya.

Merefleksikan ambisi untuk membagi hasil karya dan pengetahuan dari para komunitas kreatif kepada publik.
Dalam setahun, ada sekitar 4 pameran solo yang digelar di galeri yang terletak di Kebayoran Baru, Jakarta Selatan ini.
Konsep dan tema antara satu pameran dengan yang lainnya pun berbeda.
Namun harus tetap merepresentasikan generasi muda.
Mediumnya pun tidak terbatas.
Anda bisa menikmati berbagai karya seni dalam berbagai format, mulai dari lukisan, fotografi, dan patung.
Bagi para seniman, keberadaan Ruci menjadi platform untuk memperkenalkan hasil karya kepada masyarakat.
Sekaligus arsip untuk karya-karya mereka.
Ruci Art Space berawal dari kecintaan Merlin Merrill dan rekannya terhadap seni.
Kenapa bisnis art space dari sekian banyak? Mungkin bisnis yang lebih prospektif bisa di Indonesia.
We both studied abroad and we all go to galleries, we go to museums, we go to
All these things.
And it's something that
Kenapa kita nggak bikin bisnis yang seperti ini?
Dan belum ada juga yang banyak yang melakukan itu.
Yang biasa kan anak-anak pada bikin restoran, bikin apa, bisnis fashion or something.
Belum banyak yang terjun ke seni rupa.
Like you said before, it is difficult to start a business here in Indonesia.
Terus how was the research process going on?
That time. So me and my partner went to Artjog di Jogja.
It's art, major like art exhibitions for the public.
Di situ kita lihat banyak banget seni rupa, apa, seniman-seniman, karya-karya seniman yang belum pernah kita lihat sebelumnya.
Dan di situ kita kayak terkagum-kagum, kayak wow, there are so many seniman yang memproduce karya-karya that are superb.
tidak hanya modal nekat
Tidak hanya modal nekat,
Modal material pun harus dipersiapkan secara matang.
Melin mengaku modal yang dibutuhkan untuk sebuah bisnis art space tidaklah sedikit.
Maksudnya kayak masih baru.
In 2.5 years itu udah balik modal. Kapan?
Kalau misalnya udah, kapan tuh kira-kira, di tahun keberapa, quarter keberapa?
Nah, kita sekarang ngomongin profitnya.
Kan ini bisnis pasti tujuannya adalah profit.
Sementara yang kalau yang aku tahu, correct me if I'm wrong, kayak banyak di sini pameran exhibitions itu untuk publik itu for free.
Buat entrance-nya untuk mereka menikmati art, galerinya di sini.
Nah, itu keuntungan dari Ruci Art Space ini sendiri dari mana sih?
So, walaupun kalau misalnya kita ngadain pameran, ini kebetulan pamerannya non-selling.
Jadi misalnya kayak ada yang mau buka restoran, and then mereka kayak, "Eh, tembok ini kayak butuh aksen deh."
Tapi gue mau temanya kayak gini kayak gini.
Dan kalau bisa senimannya seniman Indonesia.
Seiring berjalannya waktu, peluang bisnis lain pun terbuka.
Tidak hanya galeri, kini Ruci pun juga terkenal dengan Ruci's Joint-nya.
Food court yang berada tepat satu lantai di bawah Ruchis Art Space.
Dua kata tersebut cocok menggambarkan interior yang dimiliki Ruci.
Joint yang tak pernah sepi pengunjung itu.
Dengan menggait tenan makanan dan minuman lokal yang bersifat sementara, ada beberapa keuntungan yang diperoleh.
Because kalau mereka sering datang ke sini, setiap berapa bulan makanannya ganti-ganti.
At least ada satu yang ganti atau ada yang lagi yang ganti.
Jadi itu nggak membosankan buat kita yang kerja di sini atau tamu-tamu yang datang.
Konsep seni modern yang diusung Ruci memang memiliki tempat tersendiri bagi para pecinta seni modern.